Tepuk tangan sekali lagi.
Yang saya hormati, yang kita semua banggakan, Ketua Umum Partai Nasdem, Bapak Surya Paloh.
Yang saya hormati Wakil Ketua Umum Partai Nasdem Bapak Ahmad Ali dan seluruh jajaran DPP Partai Nasdem.
Yang saya hormati Presiden Partai Keadilan Sejahtera dan seluruh jajaran pimpinan PKS yang hadir.
Yang saya hormati Wakil Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa dan seluruh jajaran DPP.
Para pemuka agama, para tokoh masyarakat, tamu-tamu kehormatan yang datang dari berbagai penjuru Indonesia.
Dan seluruh hadirin sekalian.
Serta yang saya banggakan, insya Allah Wakil Presiden Republik Indonesia 2024, Bapak Abdul Muhaimin Iskandar.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi dan salam sejahtera untuk semuanya.
Pagi ini kita berkumpul bersama-sama untuk memasuki babak baru.
Izinkan saya menyampaikan dan meneruskan apa
Yang tadi sudah diungkapkan oleh Gus Muhaimin, apa yang dirasakan di masyarakat.
Dan izinkan kami menyampaikan apa yang dikirimkan dari ruang ini kepada masyarakat.
Oktober 2022, ketika Bapak Ketua Umum mendeklarasikan di tempat ini.
Dan sehari sebelumnya kita berjumpa.
Sore itu beliau mengatakan,
Ini besar, ini tidak ringan.
Betul Pak Surya tanya begitu.
Bung Anies siap. Ini besar.
Saudara, bismillah.
Bila ini dijalanin sama-sama.
Bila ini diniati dengan niat baik.
Dan dengan komitmen bersama.
Saya insya Allah siap.
Dan beliau peluk saya di ruangan itu.
Sesudah itu gelombang tidak pernah berhenti.
Apa yang sedang ditunjukkan kepada bangsa ini?
Bangsa ini banyak yang bertanya.
Mungkin berubah di ujung, mungkin berubah di tengah. Kenapa?
Karena sudah terlalu sering kita ditunjukkan pada

Sering ditunjukkan pada sikap berubah tengah jalan.
Hari ini kita menyaksikan.
Bangsa ini sedang diberikan contoh.
Apa itu keteguhan.
Apa itu lisan dan perbuatan?
Ketika kata-kata sering dipertanyakan.
Bangsa ini dalam situasi terombang-ambing.
Perubahan yang dikirimkan dari ruangan ini.
Adalah perubahan tentang kepercayaan.
Mengembalikan kepercayaan publik pada proses politik.
Mengembalikan kepercayaan publik pada para pemimpin-pemimpinnya.
Kita harus sampaikan, Bang Surya Paloh.
Dengan segala macam tantangan yang dihempaskan kepada beliau.
Beliau menjadi contoh.
Sekali layar terkembang, surut kita berpantang.
sekali layar terkembang suruh kita berpantau
Hari ini layar itu dikembangkan.
Kapalnya sudah dibangun.
Layarnya hari ini berkembang.
Insya Allah layar kapal dengan layar yang terkembang ini.
Akan berangkat menuju Indonesia yang lebih adil.
Menuju Indonesia yang lebih makmur.
Menuju Indonesia lebih mensejahterakan bagi semuanya.
Lika-liku perjalanannya luar biasa.
Sejarawan kelak akan mencatat.
Tapi bagi semua yang terlibat.
Izinkan kami menyampaikan apresiasi dan terima kasih.
Sampai dengan tempat ini.
Yang berbicara di depan mikrofon hanya tiga orang.
Tapi yang bekerja mewujudkan ikhtiar ini.
Ada puluhan, ada ratusan, ada ribuan.
Ada ratusan ribu di luar sana.
Semuanya bekerja bersama dalam ikhtiar Indonesia yang lebih baik.
Tapi itu semua dimulai dengan satu niat baik.
Dan keteguhan, konsistensi.
Keberanian karena dasar benar.
Insya Allah ini menjadi pelajaran, menjadi hikmah.
Dan Indonesia ke depan adalah Indonesia yang politiknya kembali dipercaya.
Pemimpin-pemimpinnya kembali dipegang kalimatnya.
Terima kasih kepada semuanya.
Terima kasih kepada Bang Surya.
Terima kasih kepada seluruh keluarga besar PKS yang telah memberikan kepercayaan.
Terima kasih kepada seluruh keluarga besar.
insyaallah perjalanan panjang
Insya Allah perjalanan panjang.
Yang telah kita lewati.
Hari ini memasuki babak baru.
Yang insya Allah membawa kepada kebaikan bagi kita semua.
Kurang lebih mohon dimaafkan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sementara itu sejumlah orang yang mendukung Basuki Cahayapurnama atau Ahok yang biasa disebut Ahokers.
Mendatangi Mako Brimob Kelapa II Depok pada Rabu malam.
Mereka menginap hingga melihat Ahok keluar dari rutan Makobrimob.
Sementara itu, Ketua DPRD DKI menyampaikan pesan kepada Ahok agar tidak perlu ada pendukung yang menjemputnya.
Mengenakan baju khas kotak-kotak, para Ahokers mendukung bebasnya Ahok dengan menyalakan lilin di pinggir jalan depan Mako Brimob Kelapa II.
Yang menjadi rumah tahanan yang ditempati Ahok.
Ahokers ini menginap untuk menyambut Basuki Cahayapurnama atau Ahok keluar dari rutan.
Dan menghirup udara bebas pasca ditahan akibat kasus penodaan agama.
Selain menyalakan lilin, Ahokers juga memanjatkan doa serta menyanyikan lagu Indonesia Raya.
Semoga orang-orang Indonesia bisa menerima dia kembali untuk menjadi pejabat di bidang apa.
Karena saya tahu dia memiliki etos kerja yang bagus untuk negeri ini.
Bisa membangun negeri ini maju secara cepat, sehingga kita tidak ketinggalan dari negara lain.
Sementara itu, Ketua DPRD DKI Jakarta, Prasetyo Edi, yang merupakan sahabat Basuki Cahayapurnama,
Membeberkan pertemuannya dengan Ahok 11 hari yang lalu.
Prasetyo mengatakan dirinya berbincang banyak hal dengan Ahok yang kini ingin dipanggil BTP.
Menurut Prasetyo, BTP akan beristirahat setelah bebas dan berfokus ke dunia usaha.
Selain itu, BTP juga melontarkan rencana.

BTP juga belum berencana terjun ke dunia politik dan membantu pemenangan Jokowi pada pemilihan presiden mendatang.
Sampai hari ini saya belum bisa hubungi karena baru 11 hari yang lalu saya ketemu dia.
tapi sekarang kan saya belum ketemu mungkin nanti malam saya juga ketemu dia
Ya salah satunya nggak usah di apa istilahnya nggak usah di blow up atau gimana.
Dia bilang udahlah, gue juga udah capek, gue mau istirahat.
2 tahun dia ada di dalam penjara itu bukan hal yang gampang gitu.
Satu harinya berat, nah dia dibilang udah.
Saya keluar tanpa ada jemputan yang spesial, itu aja.
Enggak, belum ada.
Ada konsultan dah.
Dia kalau ada yang mau manggil dia sebagai konsultan budgeting dia mau.